Ketua Pelaksana Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional KPCPEN,
Sekaligus Menteri BUMN Erick Thohir.
Selasa pagi mengunjungi Vihara Dharma Bakti di Jakarta Barat.
Erick memastikan ibadah perayaan Tahun Baru Imlek digelar dengan penerapan protokol kesehatan.
Dalam kunjungannya, Erick memantau bagaimana prokes diterapkan oleh umat saat beribadah.
Untuk mencegah penyebaran virus corona,
Selain berharap kerukunan beragama tetap terpelihara di Indonesia,
Erick juga mengimbau masyarakat tetap waspada saat merayakan Tahun Baru Imlek.
Di tengah maraknya kasus positif COVID-19 akibat virus corona varian Omicron.
Penting sekali kita semua bersepakat bahwa protokol kesehatan.
Saling menjaga harus tetap menjadi bagian dari kewaspadaan.
Dan saya rasa saya ngelihat di sini protokol kesehatan.
Tapi yang utama tentu tadi.
Bagaimana umat beragama di Indonesia saling menghargai.
Karena kita sudah punya fondasi yang sangat kuat.
Yaitu Pancasila, NKRI.
Yang itu menjadi sebuah kekuatan buat bangsa kita.
Banyak negara waktu itu juga mempertanyakan.
Bisa nggak kita menjaga Indonesia pada saat COVID?
Tapi terbukti dengan kerjasama alim ulama.
Tokoh agama, masyarakat.
Pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Kita bisa buktikan bahwa negara lain yang tadinya mempertanyakan protokol COVID kita.
Buktinya kita salah satu yang terbaik di dunia.